Dana-dana yang laporkan kepada penyidik semua.
Tersangka ingin memiliki harta, sehingga muncullah niatnya tersangka melakukan pembunuhan.
Buat dua game awal sih kayaknya oke-oke aja sih.
Terus dia kurus lagi di Brooklyn gitu riset.